Tenaga kerja yang mengalami pemutusan hubungan kerja ataupun PHK selama semester pertama 2016.
Turun 7,24% dibandingkan periode yang sama tahun 2015.
Direktorat Jenderal Pembinaan Hubungan Industrial dan Jaminan Sosial Tenaga Kerja.
Kementerian Ketenagakerjaan merilis.
Selama periode Januari hingga Juni 2016.
Tercatat 7.954 tenaga kerja yang mengalami PHK.
Dari 1.494 kasus.
Angka PHK ini turun dibanding semester pertama tahun 2015.
Sebanyak 8.575 tenaga kerja dari 126 kasus.
Artinya terjadi penurunan jumlah pekerja yang di PHK.
Sebanyak 621 pekerja.
Dan berikut kita akan sama-sama melihat bagaimana tren PHK periode Januari hingga Juni.
Kita lihat bersama ini adalah tren.
Dan mungkin Anda, kolega Anda ataupun saudara Anda menjadi salah satunya yang terkena PHK.
Kita mulai data dari 2000.
Kita lihat terlebih dahulu, ini angkanya sangat signifikan perbedaannya.
Kita mulai dari bar chart dengan nilai tertinggi.
Nyaris 4.000 orang yang di PHK itu terjadi pada Juni.
Juni tercatat 3.933 orang yang di PHK.
Dan kemudian Mei sangat tipis ya.
Mei itu sangat tipis, 13 orang saja. Jadi.
Mei dan Juni hanya dalam satu bulan itu perbedaannya jauh signifikan.
Kita nanti mungkin menarik untuk bisa mengelaborasi lagi.
Apa sesungguhnya menyebabkan perbedaan ini sangat luar biasa?
Lalu kita lihat tertinggi kedua, kita ke Januari tahun ini.
Orang yang di PHK, diikuti Februari 1.305 orang di PHK.
Kemudian 1.076 orang pada bulan Maret dan sangat tipis pada April 213 orang yang di PHK.
Dan kita lihat ini yang menarik adalah pada pertengahan tahun ini.
Pada Juni itu sebanyak 3.900.
Dan yang kita khawatirkan memang itu adalah sektor-sektor yang padat karya sesungguhnya.